Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kembali menggelar sidang kasus dugaan perintangan penyidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Dalam sidang hari ini terungkap DVR CCTV yang disita oleh Polres Jakarta Selatan untuk penyelidikan kasus pembunuhan Yosua kosong alias tidak ada data apa pun.
Sidang kasus dugaan perintangan penyidikan pembunuhan Brigadir Yosua terus bergulir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dalam sidang ini salah satu saksi atas nama Aditya Cahya yang merupakan anggota Direktorat Tindak Pidana Siber di Tipid Siber Bareskrim Mabes Polri menegaskan bahwa pihaknya mendapat informasi.
Dari hasil pemeriksaan Puslabfor Bareskrim Mabes Polri, 3 unit DVR yang disita oleh Polres Jakarta Selatan tidak ditemukan data apa pun.
Saksi juga menegaskan pihaknya memastikan dengan mewawancara security Duren 3 atas nama Marzuki dan mendapatkan dus CCTV.
Yang sesuai dengan serial number CCTV yang disita oleh Polres Jakarta Selatan.
Pada tanggal 8 Agustus kami melakukan wawancara langsung dengan Pak Marjuki, dan pada saat itu Pak Marjuki memberikan informasi kepada kami.
Ini Pak, dusnya masih ada, dus DVR-nya masih ada. Pada saat itu kami cocokkan serial number di dus itu dengan DVR yang berada di Puslabfor Bareskrim dan itu sama.
Dari awal itulah kami memiliki keyakinan bahwa kami sudah bisa identifikasi DVR yang diambil dari Komplek Polri.
Dari situ baru mulai penyelidikan dan penyidikan kasus ini, Bapak. Yang melakukan penyitaan Polres Jakarta Selatan.
Ini ada saudara sebut ada data yang hilang. Siap. Hilang setelah dibuka atau memang hilang terpotong?
Hilang secara keseluruhan, Bapak. Jadi Puslabfor memberikan konfirmasi kepada kami bahwa di hard disk tersebut sudah tidak ada datanya.
Bahasanya sudah tidak ada datanya sama sekali.